Bicara Gus Dur dengan kemanusiaan, ada orang-orang yang pernah punya pengalaman yang dibantu atau berinteraksi secara kemanusiaan dengan almarhum Gus Dur.
Di studio kita pada malam hari ini sudah ada Bunda Dorce Gamalama.
Kalau kita bicara mengenai pengalaman kemanusiaan antara Bunda dengan Gus Dur.
Tapi sebelum Bunda bicara, saya mau tampilkan satu artikel tentang relasi Bunda Dorce dengan almarhum Gus Dur.
Boleh ditampilkan nggak di studio?
Ini Bunda ngomong gini, terseduh, Dorce kenang Gus Dur jadi orang yang paling sayang dirinya.
Ada lagi? Oke.
Oke, Bunda. Bunda mengaku dekat sekali dengan Gus Dur dan juga pernah punya pengalaman kemanusiaan dengan Gus Dur.
Apa dan di mana, Bunda?
Saya kenal Gus Dur dari Gusmi.
Ada guru saya di Jawa Timur dan akhirnya saya kenal sekitar tahun 80, 90 sekian gitu.
Dan ketemu lagi sama Gus Dur acara Ibu Khofifah di apa tuh namanya di Surabaya.
Kan saya dulu di Surabaya. Sebelum saya terkenal kan saya di Surabaya dulu.
Saya ikuti perkembangan beliau, beliau ketua PBNU dan sebagainya.
Dan akhirnya saya kepengen ketemu.
Saya diundang datang ke rumah beliau makan satu meja.
Dengan beliau dan di situlah saya mulai menasehati tapi tidak
Transgender atau apa tidak.
Gus Dur tidak pernah bicara itu.
Dan dia tahu siapa saya. Artinya ya saya terserah orang mau bilang apa, tapi saya bilang saya punya anak yatim, saya ini, dia semakin kagum.
Biar gimana Gus Dur adalah guru saya walaupun tidak belajar secara, tapi saya mengambil pengalaman beliau.
Dan terakhir yang membuat saya sedih waktu beliau keluar dari istana, itu saya di pepet mobil beliau, artinya di pintunya itu.
Saya nangis sejadi-jadinya.
oh buddha durca datang ke istana
Berarti bersama ribuan orang yang ada di.
Lihat Gus Dur dada-dada waktu itu.
Ya, tapi udah naik mobil.
Naik mobil.
Nah dari situ terus begitu saya bikin masjid, beduk saya namanya Beduk Gus Dur.
Itu besar saya bikin.
Dan di situlah saya melihat bahwa Gus Dur tidak menilai saya sebagai orang yang dengan tanda kutip.
Dan saya juga jadi manusia juga nggak kepengen jadi perempuan jadi-jadian kayak yang lebay gitu.
Saya nggak mau tetap karena bagaimanapun juga saya adalah manusia dengan segala kekurangannya.
Tapi sampai sekarang.
Alhamdulillah saya diakui oleh masyarakat.
Karena memang status saya juga di pengadilan Surabaya, saya statusnya sebagai perempuan.
Tapi nanti bagaimana ke atasnya biarlah kata Gus Dur.
Wis karepe Gusti Allah.
Jadi saya tidak.
Jadi Gus Dur tuh gak pernah bilang, oh kenapa kamu kok jadi begitu?
Oh, kamu kok udah jadi dikasih Tuhan begitu kok jadi begini.
Nah, yang terpukulnya kalau nggak salah satu hari sebelum beliau meninggal ya Bu.
Saya sempat ke rumah sakit.
Saya sempat ke rumah sakit, saya besuk. Waktu itu saya punya acara Dorce Jalan-Jalan.
Saya besuk, saya elus kakinya, terus apa, nggak lagi tidur, lagi ngorok gitu kan, lagi tidur.
Wes, ojo ditangekno sakno. Terus saya keluar. Kira-kira 2 hari apa berapa meninggal. Itu saya kaget.
Jenazah keluar dari pintu, itu tangan saya masuk ke kepalanya. Sampai ke bawah.
Itu kejar-kejar saya kayak apa ya, kayak kan banyak tuh yang buat turun ke bawah kan.
Saya kayak kan beliau waktu itu udah pakai, mungkin pakai spray rumah sakit kali ya.
tangan saya nih yang kanan ini di jatuh
Nih demi Allah nggak berhenti sampai ke bawah, sampai masuk ambulan baru saya lepas.
Oh, itu pengalaman terakhir.
Itu pengalaman saya.
Bunda, tapi kan Bunda kan pernah apa ya, kehidupan Bunda kan ada kontroversinya ketika waktu itu.
Ketika orang-orang banyak yang menghujat, banyak yang mengkritik, banyak yang memandang sebelah mata.
Di mana dan seperti apa reaksi Gus Dur waktu itu? Mungkin.
Mungkin Gus Dur juga tahu kali ya, tapi saya tahu bahwa guru saya Gusmi juga.
Bahkan dia sampai tanya sama saya, Konro AMD.
Tuh, Allah mi Dorce.
Terus jadi saya nggak paham sampai dia itu juga guru saya luar biasa juga. Bahkan beliau itu kalau nggak salah gurunya Gus Dur atau temannya Gus Dur ya.
Jadi terserahlah orang mau ngomong apa, yang penting sampai saat ini saya masih berlaku baik sama orang.
Nanti mau neraka, mau surga.
Gak tahulah urusan Allah dah, yang penting kan.
Yang penting, tapi jujur saya tidak pernah diskriminasi. Gus Dur misalnya.
Kowe kuat dadi ngene kok kate dadi ngene gitu, enggak.
Ya udah kayak itu aja.
Beliau memang menganggap saya sebagai seorang perempuan muslimah, ya udah.
Meja makan bareng-bareng apa. Jadi kalau waktu itu saya pernah show di mana gitu.
Saya bilang, Gus, ini sebelum jadi presiden ya.
Lek sampai dadi presiden aku kok menteri apa?
Tak angkat Menteri Penggadaian.
Dia Menteri Penggadaian.
Kan nggak ada Menteri Pegadaian kan?
Nah di situlah makanya insya Allah mudah-mudahan kubur beliau dilapangkan Allah.
Dan saya yakin Gus Dur insya Allah meninggalnya dalam keadaan husnul khotimah.
Saya nggak akan setelah Gus Dur meninggal, yang ada ulama sekarang kalau nggak haram,
Jadi nggak sedap di itu. Tapi alhamdulillah sih nggak nyerang ke saya. Cuman kalau Gus Dur tuh orangnya bisa apa ya?
Punya rasa, punya hati.
Wis bapak nong dosa-dosa DE kok gitu loh.
Jadi enggak, ya aku sebagai walaupun ulama, walaupun seorang guru tidak menggurui orang dengan menjatuhkan orang.
Ini loh. Dan jujur saya tidak ada lagi dua orang yang.
Dua orang yang
Dua orang yang melindungi saya secara dunia, yaitu Gus Dur dan Gusmi.
Jadi walaupun sekarang ada tapi ya saya dingin aja gitu.
Nggak seperti Gus Dur yang hangat, yang ya memang kalau beliau dibilang bapak kemanusiaan ya pantaslah.
Kalau bisa tambah, saya tambah lagi.
Bapak, kemanusiaan semua orang.
Anda sebelum kita break, Anda lihat Gus Dur memang lekat sekali dengan kemanusiaan. Itu yang menjadi kekuatan Gus Dur selama ini tampil sebagai seorang pribadi.
Saya rasa kalau orang meragukan Gus Dur, coba diperiksa di rumah sakit jiwa dulu.
Jadi kalau kemanusiaan gak usah diragukan lagi. Dan dari semua agama orang walaupun Gus Dur seorang Muslim, tapi kita lihat bagaimana meninggalnya kan, itu kan udah satu contoh.
Sekarang orang bisa maki-maki, bisa bilang segala macam, tapi saya yakin Allah nggak tidur dan dia sudah berbuat baik untuk semua orang.
Terakhir dari Anda.
Saya sih sebenarnya kalau ditanya begini agak gugup. Tapi izinkan saya sedikit aja untuk Gus Dur.
Baru kini kurasakan sepinya tanpa dirimu.
Engkau pergi meninggalkan kami.
Wahai Gus Dur yang ku sayang.
Belum dapat segala apa yang kau beri.
Rupanya Allah berkehendak lain.
Kau pergi untuk selama-lamanya.
Gus Dur yang ku cinta.
Oke, terima kasih Bunda Dorce dan.
Pak Budi Wijaya, itu bagaimana contoh nyata bagaimana Gus Dur tampil membela orang-orang yang memang dibutuhkan.
Tapi satu lagi, kalau Gus Dur hidup.
Kalau Gus Dur hidup sampai sekarang, pasti saya akan ajak makan yang paling enak.
Meskipun Anda harus berhadapan dengan Ibu.
Oh iya, Karena penyakit Gus Dur mirip sama saya. Cinta Nuria ya.
Jadi kalau tanya dokter, makan ini nanti mati nggak?
Ini mati nggak?
Ya udah yang penting makan makanannya dulu, mati belakangan.